Jika kita tadi sudah melihat dan menyaksikan bagaimana suasana bulan suci Ramadan di Timur Tengah tadi.
Penuh toleransi.
Sebelumnya juga kita sudah berhubungan dengan warga negara Indonesia.
Kita akan mengajak Anda jalan-jalan ke Belanda, tepatnya di Amsterdam.
Sudah ada warga negara Indonesia di sana yang tinggal di Amsterdam.
Ada Kang Agrar Sudrajat.
Selamat pagi waktu Jakarta, Kang Agrar, kumaha damang atuh di Amsterdam?
Alhamdulillah, selamat malam waktu Amsterdam.
Kang, kalau tadi kita melihat di Melbourne kan puasanya 11 jam, Kang.
Tapi tantangannya berat karena cuacanya berubah-ubah.
Di Amsterdam itu apa yang menarik, Kang?
Nah, sekarang ini musim panas di sini ya.
Jadi subuh itu pukul.
Maghrib jam 10 malam lewat 5.
Jadi puasanya itu sekitar 19 jam.
Wah, cukup lama ya. Nah, itu.
Itu bayangkan ya.
Pukul 4.30 sore di Bandung, di Jakarta itu hari udah mulai sejuk.
Di sini pukul 8 malam matahari masih bersinar terik.
Jadi harusnya bisa dibayangkan itu.
Tapi udara gimana, Kang?
Apakah panas atau memang cuacanya itu mendukung gitu Kang untuk puasa?
Kalau cuaca dingin kan lumayan, Kang.
Puasa kita juga nggak terasa banget gitu.
Nah, hari-hari belakangan ini cuaca agak bersahabat nih.
Jadi langit awan mendung.
Seharian hujan gerimis.
Jadi buat yang puasa agak membantu itu.
Kang, kalau berbicara soal komunitas Muslim di Amsterdam sendiri,
Ini ada kegiatan khusus nggak sih yang memang dilakukan setiap bulan Ramadan setiap tahunnya?
Sekarang ini warga Indonesia makin lama makin banyak.
Jadi di Amsterdam aja kami ini punya dua masjid khusus warga Indonesia.
Itu baru Amsterdam ya Kang ya?
Itu dua aliran ya, seperti Indonesia juga.
Satu cenderung ke sholat segala macamnya.
Satunya lagi cenderung ke Muhammadiyah Persis.
Oke, terus kemudian Kang, kalau kita lihat kan masjid apa namanya juga semua infrastruktur warga Indonesia ada.
Kemudian masjidnya juga infrastruktur ada.
Kalau makanan Kang, kesulitan nggak Kang kita menemukan makanan Indonesia di sana?
Saya tahu mungkin banyak orang Indonesia, tapi masak-masaknya cari bahan kemudian itu menyenangkan nggak sih, Kang?
Atau susah nggak sih?
Alhamdulillah lah kalau tinggal di Amsterdam ini.
Ini bumbu-bumbu yang di tempat lain di Eropa susah.
Seperti sereh, laja. Kita ada toko Cina yang jual tahu tempe.
Ada kecap, ada bumbu macam-macam di sini apa ada lah.
Jadi nggak berasa seperti di luar negeri, Kang, ya?
Karena makanan makanan Indonesia bisa cepat dimasak di sana dan dijual banyak sekali.
Nah, itulah.
Di sini kalau ingin kolak itu mesti susah payah sendiri.
Tapi selain makanan kalau tadi kolak, suasananya kan mungkin pasti berbeda Kang ya meskipun banyak orang Indonesia di sana.
Apa sih yang paling dikangenin dari suasana Ramadan, Kang, di tanah air?
Itu apa suasana sekeliling ya.
Kan kalau waktu buka itu di Bandung itu kita bisa beli kelapa muda.
Kulang kaleng, ya apa, cangkaleng kata orang Sunda itu banyak sekali.
Nah, di sini yang gitu-gitu nggak ada.
Jadi sulit ya, Kang? Nah, Kang.
Jadi.
Kang, ini kalau berbicara soal bulan Ramadan, apa tadi yang dikangenin? Ya, jadi kalau kita
Ya itu, apa misalnya rumah saya di daerah Muhammad Ramdan di Bandung itu ya.
Itu kalau subuh itu suara dari macam-macam masjid ramai sekali.
Waktu mutaraweh nanti ramai sekali.
Nah, di sini itu nggak ada itu ya.
Nah, Kang, ini kalau di sana ada dua masjid yang memang khusus diperuntukkan untuk Muslim di Indonesia.
Bagaimana ketika menjalankan ibadah di sana? Apakah toleransi dari warga Belanda sendiri, warga Amsterdam sendiri ini menghormati kita yang berpuasa?
Menghormati warga Muslim yang beribadah, Kang.
Oh, saya kalau di Amsterdam itu saya seneng ya.
Itu banyak sekali wanita-wanita Indonesia yang menikah dengan orang Belanda.
Dan ternyata mereka berhasil mengajak suami mereka untuk aktif di masjid, ikut sholat, ikut puasa, itu banyak sekali di masjid itu.
Baik di masjid yang cenderung ke NU maupun masjid yang cenderung ke Muhammadiyah. Jadi.
Jadi memang toleransi terjadi betul Kang ya, meskipun ya Muslim di sana menjadi minoritas.
Tapi kita mau bergeser ke topik lain nih, Kang.
Sekarang kan sedang berlangsung Piala Eropa di Perancis.
Akang juga saya tahu penggemar bola.
Tapi sayangnya tim Akang dan tim saya ini, tim Belanda kan nggak berhasil lolos ke putaran final Piala Eropa kali ini, Kang.
Tapi suasana Piala Eropa di Belanda itu masih tetap.
Tetap euforia nggak sih, Kang? Tetap tinggi nggak sih animonya?
Ya, kebanyakan sih cuek ya.
Kecuali Karena Belanda nggak masuk di daerah Belanda Selatan itu kan dari segi apa bahasa juga mereka bahasa bahasa.
Orang Belgia yang utara itu bahasanya bahasa Belanda.
Jadi itu desanya itu kadang-kadang desanya satu.
Nah, ini dalam rangka kejuaraan sepak bola Eropa ini, sekarang ini ada beberapa kepala desa yang narik.
Apa garis batas negeri.
Jadi mereka sekarang memproklamasikan diri mereka, desa mereka sebagai warga Belgia.
Oh gitu. Jadi.
Karena Belanda nggak masuk jadi ikut Belgia.
Bentuk pemberontakan versi lain.
Tapi ini nggak serius kan Kang ya?
Cuman main-main aja kan karena memang Belanda nggak masuk putaran final.
Sponsornya itu terutama pemilik-pemilik kafe.
Di sini kan orang tuh nonton sepak bola itu senengnya nonton bareng di kafe sambil minum-minum gitu ya.
Nah, itu baru terasa asik.
Kalau di rumah sendiri-sendiri malah apa.
Kang, tapi kalau Kang Agreng sendiri dari banyak sekali tim-tim yang berlaga di Piala Eropa kali ini, jagoin siapa, Kang?
Setelah Belanda nggak lolos nih, saya juga sedih banget ini.
Bulan puasa Belanda nggak lolos ke putaran final.
Aku masih sakit hati jadi nggak mikirin yang gituan.
Sama Kang, kalau gitu saya juga masih absensia ini mah.
Jadi netral ya sekarang, Kang?
Kang, tapi yang menarik Kang, saya juga pengen tanya Kang.
Kalau di Eropa itu sendiri kan mungkin ada beberapa orang yang punya ketakutan terhadap Muslim gitu Kang ya.
Kalau di Belanda sendiri komunitas muslim di sana mendapatkan diskriminasi nggak sih, Kang?
Atau mungkin mendapatkan fobia fobia tertentu gitu.
Atau mungkin di Belanda orangnya lebih terbuka, lebih open minded sehingga tidak.
Tidak takut akan.
tidak pernah ada diskriminasi seperti itu
Perbedaan seperti itu.
Itu apa hebohnya itu di kalangan elit politik ya.
Kalau di kalangan kita sesama penduduk warga di sini nggak apa-apa.
Saya itu pertama datang ke Amsterdam ini tahun 79 ya.
Dulu itu Islam itu benar-benar nggak dikenal ya.
Jadi kalau saya puasa Lebaran itu benar-benar sendiri, nggak ada yang tahu.
Awal Ramadan paling-paling ada pemberitaan di koran, di televisi, di radio gitu.
Ada reportase juga dari tarawehan di Mekah sana.
Udah sekarang sangat kemajuan.
Jadi semua warga Belanda juga sudah mulai mengenal Islam dan lebih apa ya, menghormati Muslim yang berpuasa di sana ya.
Terima kasih Kang Agrar atas informasinya, atas ngobrol-ngobrolnya ini.
Selamat menjalankan ibadah puasa juga di sana.
Bela Belanda, Kang.